Dunia mengakui Indonesia memiliki modal besar untuk masuk dalam empat besar negara dengan kekuatan ekonomi di dunia.
Berbagai langkah telah dilakukan, di antaranya melalui transformasi dalam BUMN hulu ke hilir untuk menciptakan pertumbuhan yang inklusif.
Kementerian BUMN menyelenggarakan SOE International Conference bertema Driving Sustainable and Inclusive Growth pada 17 hingga 18 Oktober 2022 di Nusa Dua, Bali.
Agenda ini merupakan bagian dari Trade Investment and Industry Working Group Road to G20.
Konferensi ini diselenggarakan sebagai komitmen pemerintah untuk mendukung implementasi aspek Environment, Social and Governance atau ESG.
Serta Sustainable Development Goals atau SDGs, khususnya di sektor kesehatan, inklusi keuangan.
Transformasi digital dan transisi energi.
Konferensi ini menjadi sarana pemerintah mengabarkan pada komunitas internasional tentang dampak transformasi yang telah diimplementasikan BUMN bagi masyarakat Indonesia.
Di antaranya sejumlah program seperti penyaluran pembiayaan ultramikro dan penyelesaian proyek strategis nasional yang dapat menyerap banyak tenaga kerja.
Setiap program dan proyek itu harus menerapkan tata kelola perusahaan yang baik, layaknya perusahaan swasta.

Diikuti peningkatan laba konsolidasi serta total aset BUMN.
Result indicate that the various policies formulated and the efforts might have been right directions. The sustainability and the transformation is essential for state-owned enterprise to conduct their role as a value creators and agent of development more effectively and provide.
Meski baru berjalan 3 tahun lamanya.